Hitam itu kan apa pipanya itu sebenarnya itu kan aluminium itu. Udah ada garis polisinya. Maksudnya berarti.
Salah satunya dari situ sumber apinya. Kali lah gitu. Namanya kali-kalian, kebanyakan kali-kalian ya Bang ya.
Jadi lompat api, mungkin dari sini tuh lompatnya barangkali aja gitu.
Dari situ kali lompatnya. Api kena ke tiang itu udah muncrat dah. Anak saya bilang begini, "Mak, beli rumah di sini Pertamina di belakang rumah. Kalau misalnya kebakaran nanti bau juga api kebakaran," kata saya. Iya. Nah, terus ya Tuhan Maha Tahu, pasti selamatkan. Ntar malam jam 8.